Permintaan FPI untuk mencopot Kapolda Jawa Barat tidak serta-merta bisa dikabulkan.
Mabes Polri menyatakan pergantian pejabat Polri memiliki mekanisme sendiri.
Meski demikian, tuntutan FPI itu tetap akan dicermati dan dipahami sebagai masukan dari masyarakat.
Polisi juga meminta agar ormas-ormas menahan diri agar tidak terjadi bentrokan lebih lanjut.
Peristiwa bentrokan di Bandung beberapa waktu lalu kini masih dalam penyelidikan polisi.
Mabes Polri tidak akan memanggil Kapolda Jawa Barat terkait tuduhan dan tuntutan FPI.
Pasalnya, Kapolda Jawa Barat sudah rutin melaporkan peristiwa yang terjadi di wilayahnya. Tanpa dipanggil pun Pak Anton rutin melaporkan kepada pimpinan berkaitan apa yang terjadi, perkembangan yang terjadi. Jadi ini tidak ditunggu dipanggil, tetapi juga intens ya, intens dari waktu ke waktu pada saat peristiwa itu melaporkan peristiwanya kepada pimpinan.